Seperti kayak ada yang merhatiin, periksa nggak ya?
Gak ada juga.
Tapi Rafa lihat sendiri, Mi.
Kamu masuk alesan deh.
Bilang aja kamu teh sebenarnya nggak mau belajar kan?
Enggak, Mi, Rafa sendiri ada.
Ya udah gini aja.
Gimana kalau Rafa belajarnya sambil nemenin mami ngejahit?
Jadi gak takut ya.
soal katuribau sekalian
Sekarang bukunya mana?
Nah yuk, kita belajar di luar.
Kenapa ya perasaan teh jadi nggak tenang gini?
Aduh, asa arah ringgis gitu.
Gara-gara tadi sih kedenger cerita dari warga.
Ada pocong, ada hantu.
Mau ngebangunin Bella ikutan tidur di situ.
Ntar dibilangin lagi, wah ayahnya pengecut, pengecut.
Gak apa-apa lah.
Bangunin aja lah.
Aduh, ntar pengecut katanya.
Mau tidur di kamar sendiri, ada guling.
Guling kan mirip pas lagi dipelukin tiba-tiba ngek ngek.
Siapa itu lempar-lempar?
Siapa sih lempar-lempar?
Wah, ini bukti nyata ini, bubuk roti dina mata.
Ada yang nimpuk saya. Woi!
Siapa nih lempar-lempar saya ini?
Kalau dibalik do.
Aduh, aduh, pocong.
Udah dibalikin.
Colok beginiannya satu jatuh.
Jangan-jangan ada di luar ngikutin.
Kenapa sih?
Mama.
Mimpi buruk. Enggak. Iya, udah ya, Bella mau.
Jangan di sini. Jangan di sini. Ayo udah ikut aja.
Assalamualaikum, Tante. Ali, Rafa. Iya, waalaikumsalam. Eh, ada Adam. Kok bawa ranselnya dua sih, Dam?
Tante yang di depan.
Ada mau ngapain malam-malam ke sini kok tumben? Boleh numpang belajar nggak? Boleh atuh. Apalagi
Belajarnya barengan sama Ali sama Rafa kan? Iya, Tante. Tak gitu, Tante mah seneng. Jadi jangan main.
Aja sekali-sekali mesti belajar, ya. Assalamualaikum. Bu Ranti, Bu Ranti. Waalaikumsalam, Pak RT. Ini darurat, urgent, 911, wiu wiu. Kunaon, Pak RT? Hah? Wiu wiu, maksudnya aku masih Pak RT ya naon sih? Tadi saya ngelihat ada pocong.
Pocong. Pocong. Saya ini langsung deg-degan, takut rumah ini digangguin. Bilang aja Pak Rete yang
Ketakutan kan? Sok ngaku. Tahu tuh ayah udah gede masih aja penakut, ngomongin pocong lagi. Iya, Pak RT takut nih saya pakai.
Ih, maaf, saya ini bukan penakut.
Waspada kok keringet dingin kumaha sih?
Yaudah mendingan gini aja deh, kita semua masuk aja yuk ke dalam.
Eh, Adam, tante masih punya nasi goreng sosis loh di dalam.
Yuk kita masuk yuk.
Buat Adam, buat Adam.
Ya Allah, kenapa dia duluan?
Ayo gelap gelap, masuk masuk masuk.
masuk dulu masuk dulu
Masuk dulu, masuk dulu.
Ih, Pak Rete naon sih?
Jangan modus ya.
Mentang-mentang lagi di rumah saya, cuman kita berdua di sini, heh.
Kita ini sama-sama sumbu pendek.
Disundut langsung meleduk.
Janganlah membangunkan macan yang sedang tidur.
Kalau emang nggak mau dicakar.
Saya punya standarisasi tentang wanita cantik.
Udah sana, jauh-jauh.
Ih, naon sih Pak Rete alay.
yang nemplok siapa
Seperti kayak ada yang merhatiin.
Periksa nggak ya?

kau tak tahu apa yang terjadi

Kak Ali di mana sih? Kalau aku teriak, ntar ketahuan.
Hi, apa pocongnya ikut partai ke sini ya?
Kak Ali di mana sih?
Kalau aku teriak, ntar ketahuan.
Hi, apa pocongnya ikut partai ke sini ya?
Kok nggak pergi-pergi juga sih si Poci?
Apa dia curiga aku masih ada di sini?
Aduh, apaan tuh? Pocong sih.
Kata orang tua dulu, kalau habis ngeliat sesuatu kalau kaget harus banyak minum.
Mudah-mudahan kagetnya hilang.
Bella, kayaknya itu suara ayah kamu deh.
Tapi main teriak-teriak.